Soni Sandra, pelaku pencabulan terhadap anak di Kediri, divonis 9 tahun penjara dan denda 250 juta rupiah.
Vonis ini lebih ringan 4 tahun daripada tuntutan jaksa.
Hakim menyatakan Sony terbukti melakukan tipu muslihat dan persetubuhan terhadap anak.
Yang melanggar Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014 tentang Perlindungan Anak.
Atas putusan tersebut, terpidana Soni Sandra mengaku akan pikir-pikir.
Hakim pun memberi batas waktu hingga 26 Mei 2020.
Jaksa penuntut umum yang menuntut hukuman lebih berat 4 tahun juga menyebut masih pikir-pikir.